Ya pemirsa, informasi selanjutnya ini ada trotoar yang berada di ruas Jalan Kalimalang Duren Sawit, Jakarta Timur yang tampak tidak biasa.
Ya, karena trotoar ini berada di tengah-tengah jalan raya dan tentu saja mengganggu serta membahayakan pengendara yang melintas.
Trotoar yang tak biasa ditemui di ruas Jalan Kalimalang Duren Sawit, Jakarta Timur, lantaran trotoar ini berada di tengah jalan raya.
Bukannya menjadi pembatas jalan dua arah, trotoar yang dibangun justru membelah ruas jalan searah.
Trotoar yang melintang di tengah jalan itu berada di ruas Jalan Kalimalang yang mengarah ke Bekasi.
Kondisi trotoar tersebut dianggap mengganggu dan membahayakan pengendara yang melintas dan warga yang hendak menaiki angkutan umum dan pengendara khususnya motor roda 2.
Bahaya, ya bahayanya karena buat kayak kendaraan motor, ya kan? Apalagi mobil kadang-kadang suka belok, angkot-angkot.
Ya kalau yang nggak tahu sih bisa naik ke trotoar.
Kalau bisa sih dihancurin. Jadi keinginan apa diperbaikin ya Bang ya, jangan setengah. Iya, kalau bisa sih ya kayak jalanan lah. Kalau bikin trotoar di samping gitu. Jangan di sini gitu.
Sementara warga yang tiap hari menggunakan angkutan umum merasa takut sekaligus bingung untuk menyetop atau menaiki angkutan umum.
Dengan keberadaan trotoar yang berada di tengah jalan ini.
Kurang efektif aja, bisa dipinggirin.
Lalu lintasnya lancar.
Membahayakan nggak sih Mbak bagi pejalan kaki sendiri?
Kalau untuk pejalan kaki sih ya biasa.
Bingung juga sih.
Itu kalau naik angkot gimana?
Di trotoar itu, yang ada di tengah jalan itu trotoarnya.
Itu sangat membahayakan.
Atau enggak sih, Bu?
Iya, membahayakan sekali.
Hingga kini belum diketahui penanganan selanjutnya dari pemerintah Kota Jakarta Timur terkait adanya trotoar ini.
F. Rizal, Jakarta.